Sekarang ini yang kita gunakan sebetulnya adalah vaksin Sinovac ya. Vaksin Sinovac itu yang dari
Buatan China ya. Tapi yang digunakan nanti kita udah membuat juga. Ya, sekarang bulk-bulknya.
Kita udah punya. Dan kita sebentar lagi itu per bulan akan mempunyai produksi kurang lebih 10 juta.
Dosis per bulan kalau nggak salah seperti itu dari Bio Farma. Karena itu tergantung daripada kemampuan.
Bio Farma untuk menyiapkan tempat dan alat-alat gitu. Sekarang itu untuk ibu menyusui itu udah.
Dapat surat dari PAPDI dan juga dokter kebidanan itu diperbolehkan ya, seperti itu ya. Jadi tapi kalau
Umpamanya ibu hamil, belum ada pengalaman dan belum ada yang melakukan.